Guys, kita ke Bandung.
Nah, kita sekarang kita ke Bandung.
Telepon si Diding.
Maneh mah bogohan wae.
Buruan ah.
Ayo kita siap-siap.
Beres ulah.
Habis itu lu baru ngomong sama dia.
Udah lo percaya aja sama gue.
Gue bakal bantu lu buat jelasin ke Raya.
Karena gue juga ngerasa bersalah.
Ya. Ini bukan salah lo.
Makasih ya, Boy.
Loh.
Apa? Papa kok sendirian? Mana Revanya? Mana Revanya?
Mama juga kok sendirian? Adriananya ke mana?
Jatuh kecoa.
Papa ketahuan kan? Ketahuan bohongnya kan, Pa?
Aduh, Papa malu tahu.
Ya sama lah, mama juga ketahuan bohong.
Kompak banget kita ya.
Bohong aja kompak.
Kita benar-benar partner in crime juga ya.
Tapi Pa, kasian si Boy tau.
Kasian kenapa, Ma?
Kasian dong, si Boy punya orang tua dua-duanya tukang bohong.
Udah kita nggak usah bohong lagi deh.
Betul, Mama setuju. Itu baru cocok.
Cocok. Tahu nggak?
Bohong itu bikin ribet tau.
Mama tuh seharian dia ribet banget.
Udah deh, mendingan kita pulang aja deh, Pa.
Sesama tukang bohong dilarang saling mendahului.
Oke, Mon, kamu udah ngelanggar janji.
Jadi aku juga gak punya alasan untuk terus setia dengan janji aku.
Mumpung belum terlambat, gue harus ajakin Abah ke Bandung sekarang.
Besok gue harus ikut balapan di Bandung.
Gue harus nyari cara supaya abang izinin balapan.
Kok kayaknya bete gitu?
Mata juga bintitan.
Kayak orang habis ngeleweh.
Gak apa-apa, Abah.
Bingung aja.
Ada masalah sama si Kemod?
Biar Abah yang nyelesain kalau masalah sama si Kemot.
Tapi tadi Neng dapet telepon dari tim yang ngontrak Neng.
Katanya besok Neng harus tetap ikut balapan.
Jangan atuh, Neng.
Neng gak kesian sama Abah? Hah?
Abah teh nggak bisa, Neng, lihat kamu balapan lagi.
Abah nggak bisa lihat kamu jatuh lagi nih.
Abah gak inget dulu.
Kan ada tetangga kita yang kecelakaan.
Eta teh urusan Allah.
Kita mah tidak bisa ikut campur, Bah.
Ya saya juga tahu.
Tapi kan Neng sudah bilang nggak mau ikut balapan.
Jadi Abah kekeh.
Masih tetep Neng gak boleh ikut balapan.
Abah harus ganti rugi sama tim Neng.
Ya sudahlah, kalau memang harus ganti rugi, kita ganti rugi aja lah nih.
Memangnya berapa sih, Neng? 5 miliar. 5
Bah, bah, bah.
Kalau kata saya nih, Maya.
Abah izinin si Neng ikut balapan.
Nah, kita semua doakan biar si Neng selamat dan insya Allah jadi juara.
Itu terpenting, Bah.
Ganti rugi, duit lagi.
Bah, yang lebih parah lagi, si Neng dituntut ke pengadilan.
Nama si Neng juga yang tercemar, Abah.
Bahaya. Bahaya.
Om Dadang bener, Bah.
Neng juga gak mau dituntut.
Emang jalan lain gitu? Hah?
Aya gitu jalan lain.
Ya udah tuh.
Jual we semua aset Abah.
Abah, moal mahi atuh.
Balong, imah, tanah nu di Bandung.
Dijual oge moal mai 5 miliar, Abah.
5 miliar teh loba.
Tah sok dijual motor oge.
Mah cukup keneh.
Tapi jangan jual motor saya.
Nah, tetep kan.
Kurang 5 miliar teh duitnya loba, Abah.
Kurangnya banyak, Abah.
Sekarang kita ke Bandung.
Telepon si Diding.
Beberes ulang.
Aku mau ucapin sekali lagi selamat ya.
Karena kamu udah berhasil jadi juara satu.
Tapi maaf ya tadi.
Nonton kamu balapan, aku gak bisa kasih kamu support.
Ngomong kok jauh-jauh sih, sini dong.
Kurang dekat sinian lagi.
Berkat doa kamu aku bisa juara.
Doa aku mau manjur.
Sebenarnya aku masih kepikiran deh.
Soal Raya sama Mondi.
Kasiannya mereka.
Untuk saat ini ya, Ref ya.
Kita cuma bisa
Doa buat mereka.
Semoga aja masalah mereka cepat selesai deh.
Tapi besok kayaknya aku harus ke rumahnya Raya deh.
Eh, satu lagi yang paling penting.
Pokoknya inget ya.
Eh, kenapa udah pakai ini?
Pokoknya jangan lupa.
Uang tadi hasil kamu menang balapan.
Harus kamu simpan.
Harus kamu tabung.
Dah bocan gam.
Ada bucan.
Iya.
udah bocan mbak
Aku
ค่ะ
udah bocan mbak
udah bocan mbak
udah bocan mbak
udah bocan mbak
Aku
Aku
udah bocan mbak
udah bocan mbak
udah bocan mbak
udah bocan mbak
udah bocan mbak
Aku
udah bocan mbak
udah bocan mbak
udah bocan mbak
udah bocan mbak
udah bocan mbak
udah bocan mbak
udah bocan mbak
Aku
udah bocan mbak
udah bocan mbak
Aku
Aku
udah bocan mbak
udah bocan mbak
udah bocan mbak
udah bocan mbak
Aku
Gak mau ya.
udah bocan mbak
Aku
udah bocan mbak
Aku
udah bocan mbak
udah bocan mbak
Lang.
udah bocan mbak
Aku.